Hari pertama pasca libur Lebaran, pemohon KTP elektronik di Disdukcapil Kota Bogor, Jawa Barat meningkat drastis.
Bahkan antrean warga membludak hingga di halaman kantor.
Warga sempat protes lantaran server mendadak mati selama berjam-jam.
Antrean warga di loket kantor Disdukcapil Kota Bogor, Jawa Barat Kamis pagi membludak hingga keluar halaman.
Mereka berdesakan mengambil formulir pendaftaran KTP elektronik.
Keributan sempat pecah saat sejumlah warga protes lantaran koneksi server layanan mendadak putus.
Warga mengaku sangat membutuhkan KTP elektronik lantaran sudah mendekati pilkada.
Menunggu prosedur seperti ini. Dan yang saya surprise itu saya nggak tahu prosedur jujur. Ternyata mengambil KTP aslinya itu mesti daftar dulu.
Kemudian ngambil formulir, ngambil urut, itu yang saya nggak ngerti.
Ya mungkin saya jujur aja nggak paham ya, belum sosialisasi.
Ya, ini juga ini saran dari saya, sampaikan ke tim sini untuk menyampaikan semua warga lah.
Biar semua juga warga pada paham dan tahu tentang prosedur yang ada.
Saya tadi baru datang. Kenapa pagi-pagi? Jam.
Ya kan selalu mendengar katanya antri.
Antrinya sekitar sampai berjam-jam. Ini aja nomor.
ini aja nomor kita dua ratus tiga puluh itu baru nomor sembilan belas an ya
Ini rencananya kita mau pulang dulu.
Ntar habis lohor ke sini lagi dah, daripada nunggunya lama.
Kenapa sepenting ngurus KTP ini, kenapa, Bu?
Ya kan ini buat anak juga ya karena mau pemilu.
Perlu juga kan pemilu buat anak gitu.
Jadinya harus ada KTP.
Sementara petugas tak dapat berbuat banyak lantaran gangguan server berasal dari sistem pusat.
Layanan percetakan KTP elektronik di lokasi ini pun terlantar selama lebih dari 5 jam.
Petugas juga mengimbau warga kembali sore hari demi mengurangi panjangnya antrean.
Masih tersendat, mudah-mudahan kita tunggu sampai jam 10.
Nanti kita umumkan lagi ke warga, kalau misalnya jaringan sudah oke.
Berarti bisa ngambil hari ini juga di mobil pelayanan keliling kita.
Kemarin waktu bulan Ramadan kita sampai 500 terima.
Ternyata selesainya pencetakan sampai habis.
Maghrib. Oleh karena itu,
Mulai hari ini kita menerima pencetakan dibatasi sampai 300 saja.
Selain dipenuhi warga pemohon KTP elektronik,
Peningkatan pengurusan administrasi kependudukan juga didominasi warga pendatang.
Yang jumlahnya mencapai hampir 500 orang pasca Lebaran kemarin.
Sedikitnya 8.500 lembar KTP elektronik dari total pemohon sebanyak 32.000 orang dipastikan rampung tercetak.
Selain terhambat jaringan server,
Lambannya layanan KTP elektronik juga disebabkan.
Habisnya belangko dan tinta di Kementerian Pusat.